Aksi unjuk rasa UU Ciptaker di depan gedung DPRD Kota Palopo, Sulawesi Selatan, Senin 10 April kemarin berakhir ricuh.
Ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa Peduli Negara atau AMPUN mencoba masuk ke gedung DPRD.
Akibatnya mereka saling dorong dengan aparat yang berjaga.
Aksi saling dorong memanas dan akhirnya kericuan tak terhindarkan.
Pelemparan batu dari pengunjuk rasa dibalas tembakan gas air mata oleh aparat.
Akibat peristiwa tersebut, 25 pengunjuk rasa diamankan aparat.
Salah satunya seorang mahasiswi.
Sementara satu orang polisi terluka kena lemparan batu.
Pasca unjuk rasa, ratusan mahasiswa mendatangi Mapolres Palopo meminta agar rekannya yang diamankan bisa dibebaskan.
Jadi yang pertama juga ada sekitar ini 25 orang tangkap.
Ada sekitar 7.
Tadi yang kasih kedua itu baru banyak membludak situ.
Padahal kami juga hanya mau aksi damai kan, tapi.
Karena polisi juga memancing kami.
Nggak ada lagi ditangkap.
Sementara itu, Kapolres Palopo mengatakan bahwa 25 orang yang diamankan diduga melakukan pengerusakan dan terindikasi melakukan penyerangan.
Karena kami juga kerjasama dengan internal ini.
Dari unit tugas supaya nanti bisa sama-sama kita bekerjasama terkait adanya dugaan penggunaan narkoba.
Intinya nanti kita rilis kembali.
Saat ini ke-25 mahasiswa itu telah dipulangkan setelah tercapai beberapa kesepakatan antara pihak kepolisian dan pihak kampus masing-masing.
Ebria Saifuddin, Palopo, Sulawesi Selatan.